Kompleks Peribadatan Puja Mandala di Nusa Dua Bali adalah salah satu wujud toleransi beragama di Pulau Bali.
Kompleks peribadatan Puja Mandala membuat kagum rombongan Raja Salman yang mengikuti salat Jumat karena berada dalam satu lokasi dengan 5 rumah ibadah lainnya.
Inilah kompleks peribadatan Puja Mandala di Kelurahan Benoa, Nusa Dua, Bali.
Kompleks peribadatan ini berada sekitar 12 km dari Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai.
kompleks puja mandala mulai dibangun pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Kompleks ini didesain untuk 5 tempat ibadah, sesuai jumlah agama yang diakui pemerintah pada saat itu.
Kebinekaan menjadi landasan dibangunnya 5 tempat ibadah dalam lokasi seluas 2 hektar ini.
Kompleks peribadatan Puja Mandala diresmikan Menteri Agama kala itu, Tarmizi Taher.
Komplek Puja Mandala yang ada di Nusa Dua Bali ini adalah merupakan salah satu wujud toleransi umat beragama yang ada di Pulau Bali.
Tidak hanya masjid.
Di komplek peribadatan Puja Mandala ini ada satu buah pura, dua gereja, serta satu pihara.
Dan mereka pun berbagi satu tempat parkir.
Keunikan toleransi yang ada di Puja Mandala inilah yang menyebabkan tidak hanya Puja Mandala menjadi tempat untuk beribadat.
Tetapi menjadi salah satu objek tempat wisata di wilayah Nusa Dua.
Hal inilah yang menyebabkan warga Timur Tengah termasuk rombongan raja mengagumi Puja Mandala yang hanya ada satu-satunya di Pulau Bali.
Karena berdekatan dengan sejumlah hotel di kawasan International Tourism Development Corporation Nusa Dua atau ITDC.
Kompleks ini sering dijadikan rujukan tempat ibadah bagi delegasi maupun wisatawan asing yang tengah menginap di Nusa Dua.
Selain mantan Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Duta besar negara lain yang beragama Islam juga pernah beribadah di masjid yang dibangun pada 1997 ini.
Pada Jumat siang, Raja Salman dan keluarga kerajaan memang tidak mengikuti sholat Jumat di Puja Mandala.
Namun beberapa anggota rombongan berkesempatan mengikuti sholat Jumat.
Berjamaah di Masjid Puja Mandala.
Tidak ada pelayanan khusus bagi rombongan Raja Salman.
Mereka pun mengaku kagum bisa beribadah di masjid yang bersebelahan dengan gereja Katolik.
Well, first time see, we come from Saudi, so we don't, first time we see all the like church and Hindus all the same place. So absolutely we don't know first time. So it's maybe if it is the different place, so good for us, and we need to the Muslim the separate place. So even in our country there is nothing. So first time we see all the same place. Keunikan 5 tempat ibadah di satu lokasi dan toleransi beragama di Bali ini bisa menjadi
Cerita tersendiri bagi rombongan kerajaan Arab Saudi. I Gede Nyoman.